Dalam keterangannya yang disampaikan melalui YouTube.
Wiku Adhisa Smito mengatakan jumlah kasus kematian pada data nasional mingguan.
Per tanggal 21 Maret 2021 tercatat sebanyak 1.200.
Kenaikan kasus kematian pertanggal 21 Maret tercatat paling banyak terjadi di Jawa Timur.
Yang naik sebanyak 168 kasus, diikuti oleh Banten, Lampung, Sulawesi Tengah, dan Jambi.
Penambahan kematian di minggu ini juga mengalami peningkatan yang lebih besar dibanding minggu lalu.
Yang menandakan sudah 2 minggu berturut-turut kasus kematian baru mengalami kenaikan.
Jumlah kasus kematian yang meningkat selain
Jadi duka bagi kerabat yang ditinggalkan.
Juga menyebabkan masalah lahan pemakaman protap COVID-19.
Seperti DKI Jakarta. Berdasarkan data yang dihimpun dari laman corona.jakarta.go.id,
Sejak 4 November 2020, jumlah pemulasaran dengan protap COVID-19 mulai meningkat tajam.
Dari 23 kasus hingga mencapai puncaknya pada 14 Januari 2021 yang tercatat mencapai 103.
Jumlah pemakaman COVID-19 mulai mengalami tren penurunan.
Sampai 14 Maret, yakni sebanyak 24. Namun sejak itu mulai berangsur naik kembali.
Lahan TPU untuk COVID-19 sudah beberapa kali ditambah, namun selalu penuh dalam waktu relatif singkat.
Seperti TPU Srengseng Sawah 2, Jakarta Selatan.
TPU khusus pemakaman COVID-19 yang memiliki kapasitas sekitar 1.100 petak tersebut.
Mulai dioperasikan sejak 30 Januari lalu.
Banyaknya kematian akibat COVID turut membuat sedih bagi para petugas yang menyiapkan tempat peristirahatan terakhir jenazah.
Karena setiap hari dari pagi sampai malam seperti ini kita yang kita lihat ya kan hanya kesedihan.
Karena banyak kedukaan yang ada di yang apa yang kita lihat lah gitu.
Kalau mau untuk batin rasanya kita nggak bisa dibohongin bahwa kita juga sebenarnya merasa sedih lah.
Pemerintah berharap dengan diperpanjang PPKM Mikro hingga 2 minggu ke depan,
Serta perluasan cakupan menjadi 15 provinsi.
Diharapkan dapat semakin berdampak pada upaya penanggulangan pandemi.
Arya Dita Utama, Maranatha Tampu Bolon, Jakarta.